Beras, makanan pokok masyarakat Indonesia ini saat ini harganya terus naik.
Kondisi ini membuat sebagian masyarakat kurang mampu rela berebut demi mendapatkan bantuan sosial beras.
Seperti yang dilakoni ribuan warga di Kelurahan Cipari, Mangkubumi, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat, Senin siang.
Di Subang, sejumlah warga yang mayoritas ibu-ibu dan kakek-kakek sibuk menyusuri sawah untuk mengais padi dari tangkai padi usai panen.
Hal ini dilakukan di areal persawahan wilayah Belanakan, Subang, Jawa Barat pada Senin.
Mereka berlomba-lomba mencari padi sisa panen yang tertinggal di tangkai.
Dalam sehari mereka bisa mengumpulkan padi.
Kenapa melakukan ini? Karena apa harganya bagaimana?
Pemerintah saat ini berupaya menekan harga beras yang masih tinggi dengan menjual beras Bulog yang lebih murah.
Bahkan agar sebaran beras Bulog diterima oleh masyarakat luas.
Pemerintah yang sebelumnya melarang beras Bulog berlabel dijual secara online, kini larangan ini dicabut.
Kebijakan ini pun beresiko dengan penjualan beras Bulog di atas harga eceran tertinggi yang ditetapkan.
Namun pemerintah mengaku siap menertibkan e-commerce yang menjual lebih tinggi.
Kolaborasi dengan teman-teman Kemendag.
Karena e-commerce dibina oleh Kemendag, maka kemarin juga kami menyampaikan surat ke Dirjen Perlindungan Konsumen.
Dan Tertib Niaga Kementerian Perdagangan untuk menegur atau menginformasikan kepada platform e-commerce.
Agar men-take down informasi penjualan beras SPHP yang melebihi harga eceran tertinggi.
Tidak hanya mengawasi penjualan online beras Bulog, pemerintah juga membatasi pembelian beras Bulog.
Beras Bulog yang disebut beras dengan label stabilisasi pasokan dan harga pangan atau SPHP.
Akan dibatasi pembeliannya yaitu 10 kg.

Bagi masyarakat, ini dinilai masih cukup tinggi. Tidak sedikit yang khawatir dengan harga beras yang tidak menentu. Sampai kapan nih begini gitu kan? Kita kan sebenarnya kita makanan pokok ya. Tiap bulan kita harus makan.
Maksudnya harus tiap hari kita harus makan beras, makan nasi gitu.
Tapi kalau harga beras tinggi gimana orang mau beli beras gitu kan, susah.
Saat ini beras Bulog SPHP dijual dengan harga eceran tertinggi beragam di setiap wilayah.
Di Pulau Jawa dan sebagian Sumatera, beras Bulog SPHP dijual Rp10.900 per kilogram.
Di Sumatera dan Kalimantan dijual Rp11.200 dan untuk Sulawesi, Maluku, dan Papua dijual dengan harga Rp11.800 per kilogram.
Tim Liputan CNN Indonesia.